Hello, good morning. Balik lagi kita ketemu di Morning Tips. Nah, kali ini saya pengen
Bikin yang manis-manis buat nemenin mungkin pagi-pagi atau mungkin buat cemilan sore nanti.
Sambil nonton TV gitu ya. Nah, kali ini saya mau bikin sate cenil warna-warni.
Oke, sekarang saya sudah ditemenin oleh Mbak Astrid dari Cookpad ya, yang nantinya bakalan nemenin
Saya dan juga memberitahu saya nih bagaimana sih caranya buat cenil, sate cenil warna-warni ya.
Ya, betul banget. Iya, nah Mbak Astrid, boleh nggak sih ceritain, mungkin ngasih tahu juga untuk pemirsa.
Apa aja sih bahan-bahan yang dibutuhkan untuk bikin sate cenil 101?
Nah, jadi karena bahan dasarnya ada singkong, jadi kita pakai singkong. Singkong yang udah diparut, kita juga pakai tepung tapioka.
Oke. Kemudian kita juga ada ini kelapa parut yang udah dimasak dikukus. Jangan lupa karena tadi warna-warni kita kasih pewarna. Ini sebenarnya kelapa parut juga, tapi dia udah dikeringin dan udah ya dicacah.
Ya, ini nanti setelah kita kukus, nanti kita akan guling-guling di sini. Ini udah aku campur sama gula juga, jadi biar dia lebih manis.
Mungkin kita pakai sarung tangannya dulu ya.
Masukin si tepung tapioka. Ini kira-kira berapa? Ini sekitar 70, 75. 75 gram. Kemudian 50.
Gram singkong parut. Ini udah diukur ya? Sudah. 50.
Oke. Dan 50.

10 gram kelapa parut.
Nah, ini diaduk-aduk dulu sampai dia campur rata.
Kita kasih sedikit air.
Ini masukinnya perlahan ya.
Perlahan. Jadi biar kita bisa sambil ngecek konsistensinya nih.
Kenyal itu pakai tepung tapioka sih. Kemarin sempet juga ada yang pakai agar kalau misalnya nggak mau terlalu banyak pakai tepung tapioka.
Tapi kurang aja. Emang lebih enak kan pakai tepung tapioka.
Gitu. Nah, ini udah, kita langsung bagi tiga.

Ini hacks ya. Sebenarnya.
ini udah kita langsung bagi tiga
Plastic gloves kayak gini, bisa pakai tangan ntar sebelum pun dibulut-bulutin.
Tetap.
tetep pakai minyak
Waktunya kita kukus ya, Mbak Astrid ya. Betul. Kita langsung kukus. 15 menit ya? 15 ya, kira-kira nggak sampai 20 menit.
Udah sih, mau kita coba? Boleh? Oke.
Langsung kita taruh ke kelapa parut yang udah aku kasih gula. Kelapa kering. Oke, ini saya balurin ya? Ya.
Habis itu diapain lagi nih? Nah, habis ini langsung kan ada tusuk sate, bisa kita
Tusukin. Jadi mungkin kayak merah, kuning, hijau. Oh, bisa ditata ya.
Taruh sini ya. Ini dia.
Sate cenil warna-warni. Lucu banget ya. Jadi penasaran rasanya kayak gimana.
Empuk, chewy banget. Terus ada rasa manisnya itu datang dari si kelapanya yang udah dicampur gula tadi.
Kita seruput dulu pakai wedang.
Enak banget. Nah, udah saya mau ngeteh dulu.